Anda menyaksikan CNN Indonesia Update. Banjir yang tidak kunjung surut mengakibatkan ratusan murid sekolah dasar di Pasangkayu, Sulawesi Barat tidak bisa ke sekolah.
Sampai saat ini mereka belum juga bisa bersekolah karena gedung sekolah tempat mereka belajar masih terendam banjir.
Kondisi SDN Marambau di Desa Karya Bersama, Kecamatan Pasangkayu hingga hari ini masih terendam banjir.
Tingginya curah hujan membuat aliran Sungai Pasangkayu terus meluap hingga menggenangi permukiman warga termasuk sekolah ini.
Kondisi ini membuat ratusan anak di sekolah ini tidak dapat bersekolah, padahal sebentar lagi mereka akan mengikuti ujian semester sekolah.
Akibat tidak dapat ke sekolah, para murid ini kemudian menghabiskan waktu dengan membantu orang tua mencari air bersih.
Warga semakin susah mendapatkan air bersih karena sumur di perkampungan juga ikut terendam banjir.
Warga berharap pemerintah segera memberikan bantuan.
Tidak sekolah? Nah, terus kok di mana saja? Di rumah. Di rumah saja? Iya. Apa dia bilang kepala sekolah?
Dikasih libur sama sekolah dulu? Iya. Karena kebanjiran? Iya.
Sebuah pipa air bersih milik PDAM di Jalan Puri Kembangan Utara, Jakarta Barat, Rabu pagi bocor.
Akibatnya air semburan dari pipa tersebut menggenangi sebagian jalan.
Semburan air hingga menutup sebagian jalan ini disebabkan bocornya pipa air bersih milik PDAM di Jalan Puri Kembangan, Jakarta Barat, Rabu pagi.
Belum diketahui penyebab bocornya pipa tersebut, namun terlihat tutup pipa air pecah.
Menurut keterangan warga sekitar, bocornya pipa terjadi sejak Selasa malam di mana air tiba-tiba saja menyembur ke jalan raya.
Akibat peristiwa ini, arus lalu lintas dari arah Wali Kota.
Jakarta Barat yang berada di Jalan Puri Kembangan Raya menuju ke Puri Kembangan tersendat karena banyak pengendara roda dua yang memutar balik arah.
Dari semalam, Pak.
Awalnya seperti apa, Pak, bisa bocor kayak gini? Nggak tahu.
Tahu-tahu langsung keluar air aja gitu.
Keluar air ya Pak ya?
Dari jam berapa, Pak, malam? Dari jam.
12. Jam.
Sampai sekarang ya, Pak?
Kurang tahu Pak, itu kayaknya dari pipanya Pak, itu kayaknya ada yang pecah itu.
Oh, dari pipanya ada yang pecah ya, Pak?
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama dengan Ferdi Ilyas akan kami lanjutkan.